Saya ikut ketawa aja dah. Ya oke aja lah. Pokoknya kita.
Pokoknya kita ingin semua elit bangsa ini rukun.
Karena rakyat senang kalau elitnya rukun.
Kamu ini nanya interogasi kayak polisi aja.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.